PT KAI berusaha secepatnya memperbaiki rel kereta api yang longsor.
Proses perbaikan sendiri tertahan proses evakuasi korban longsor yang tewas tertimbun.
Sementara itu, seluruh perjalanan kereta api dari Stasiun Sukabumi dibatalkan.
Petugas PT KAI menumpuk balok-balok kayu dan besi di sekitar rel longsor dekat stasiun Maseng.
Kecamatan Cijeruk, Kabupaten Bogor.
Kayu dan besi serta sejumlah peralatan lainnya ini akan digunakan untuk merakit rel darurat.
Selain itu, petugas juga akan membuat beberapa tiang perancah sebagai penyangga darurat.
Nantinya, rel darurat akan dipasang membentang sejauh hampir 30 meter di lokasi longsor.
Pembuatan rel darurat baru akan dikerjakan segera setelah evakuasi korban longsor dinyatakan selesai.
Ini paling cepat 3 hari sejak sudah kita mulai kerja.
Ya, mulai kerja. Nah, ini mulai kerjanya ya tergantung dari BPBD.
Jadi 3 hari itu paling cepat.
Lihat ke lokasi, apalagi tadi pagi kita lihat ke bawah, itu memang masih ada tanah yang apa, air, ya tanah yang labil.
Terus airnya juga masih ada.
Sementara itu, suasana Stasiun Sukabumi pada Selasa pagi terpantau lengang pasca longsor di kawasan Cijeruk, Bogor.
Rangkaian kereta api Pangrango tujuan Bogor pun tidak beroperasi dan hanya dilangsir di stasiun.
Sedikitnya tiga perjalanan kereta api pada Selasa dibatalkan.
Ke stasiun ngapain, Dik?
Nggak bisa berangkat.
Kecewa nggak, Dek? Nggak ada kereta gini?
Nggak bisa berangkat.
Nggak bisa berangkat.
Kalau naik kendaraan darat, macet.
Warga berharap perbaikan jalur kereta api cepat selesai karena jika menggunakan angkutan jalan raya
Mereka sering terjebak kemacetan panjang.
Tim Liputan Transmedia.